Kita beralih ke informasi lainnya.
Gelaran ajang bergengsi Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Membawa berkah bagi seorang perajin batik canting di Bondowoso.
Lewat kreasinya memadukan motif batik dengan tema Asian Games.
Kini batik buatannya dikenal luas dan banyak dipesan orang.
Sanggar Batik Andrianto di Desa Kemirian Bondowoso.
Akhir-akhir ini mulai naik daun setelah memproduksi karya batik canting.
Karyanya yang bertema ajang bergengsi internasional ini.
Kini tak hanya dikenal masyarakat.
Namun juga diapresiasi Menteri Pemuda.
Dan Olahraga Imam Nahrawi.
Hingga Presiden Joko Widodo.
Alhasil, hampir setiap hari.
Produksi batik di Sanggarnya.
Tak pernah sepi dari pesanan pembeli.
Termasuk dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Ada pesanan dari Kemenpora.
Untuk menggarap batik Asian Games 2018.
Ini motifnya menggunakan motif daun kopi.
Dipadukan dengan warna-warna yang gradasi, warna abstrak.
Biar gayanya lebih sporty.
Dengan dasar kain berwarna hitam.
Napak serasi dipadukan dengan motif khas Kota Bondowoso.
Yakni berupa daun kopi lengkap dengan gradasi warna.
Yang menggambarkan semangat.
Harganya pun tak semahal seperti batik tulis biasanya.
Di tempat Andrianto,
Setiap kain batik cantik rata-rata dijual seharga Rp500.000 saja.